Ibu mau cendol juga, 3 bungkus.
Mak, Tati jalan dulu ya.
Salam ya buat si Titin.
Ntar lo tanya sama si Titin.
Gimana caranya dia bisa punya rumah baru?
Mak, kan Titin punya rumah baru dibeliin emaknya.
Kalau gitu berarti lo ntar bisa beli sendiri dong.
Makasih ya.
Pak Haji, saya teh lagi bingung.
Ulu, ulu, Pak Haji, beneran saya teh lagi bingung atuh.
Iyo katanya belum bisa balik ke Jakarta.
Iya, katanya keluarga di Sukabumi butuh orang.
Buat usaha bikin kue.
Terus bingungnya di mana?
Ya bingung atuh Pak Haji.
Si Entis mau ikut istrinya ke kampung apa enggak?
Kata gua sih.
Sintis mendingan ikut sono ke kampung.
Terus kerjaannya gimana?
Memang sih di kampung.
Ojeknya belum banyak, Pak Haji.
Nah, itu daripada di sini saingan banyak.
Emang di kampung tukang ojeknya sedikit.
Tapi yang naik ojeknya juga.
Bawain buat si Titin.
Tapi jangan lupa minta dibayar.
Maksudnya tadi disuruh jual ke Titin gitu?
Iya, seperti itu.
Kalau gitu, lu harus nyuruh entis rajin nabung.
Kalau udah banyak, lu ajak dah pulang kampung.
Ya iya tuh Pak Haji, saya juga pengen tinggal barengan biar tidak pusing kalau buka puasa.
Kalau juga sahur.
Jadi lu bingung, pusing, gara-gara kagak ada yang masakin.
Kita ngapain sih ke rumahnya si Titin?
Main aja, Bang. Sekalian jualin kue.
Ya udah kalau gitu abang mandi dulu.
Nah, enak namu bawa matahari.
Bukan parfum wangi matahari, tapi mataharinya bikin keringetan.
Det, situ nawarin saya, Det.
Jangan ngeselin lo, Bro.
Bapak di mana?
Tunggu di situ, Pak.
Entis jemput ke situ.
Ke warung Haji Sodik.
Nunggu bukanya di warteg aja.
Lu mau traktir gue?
Ya bayar sendiri atuh.
Biar bisa lebaran.
Saya jalan dulu ya, Pur.
Lu kan udah di motor, Tis.
Katanya kamu mau nabung buat Lebaran.
Sama dia aja, Bang.
Pagi nelpon, katanya nitip.
Tini masuk ambil uangnya dulu ke dalam.
Nggak usah, Neng. Gratis.
Makasih ya, Bang.
Tini masuk dulu ya.
Ibu mau cendol juga, 3 bungkus.
Mak, Tati jalan dulu ya.
Salam ya buat si Titin.
Eh, Jak.
Ntar lo tanya sama si Titin.
Gimana caranya dia bisa punya rumah baru?
Mak, kan Titin punya rumah.
Baru dibeliin emaknya.
Kalau gitu berarti lo ntar bisa beli sendiri dong.
Kenapa pala lu? Ketombean?
Ya abang, nanti keburu sore.
enggak curah dulu gue
baru masih disini
Iya. Engkong juga mau pergi, Bob.
Mana? Beli candi.
ot sensor teman teman
Ini, Neng.
Makasih, Bang. Jadi lima.
kayak pria macamku gitu
Kalau cendolnya gratis.
Sebentar ya, Tini tanya ibu dulu.
Gak usah, yang ini gratis juga dah.
Iya, tapi hari ini doang ya.
Udah lo telpon.
Makan di luar.
Lu kagak jadi buka puasa di sini, Di?
Tis, udah aja tuh buka puasanya di sini.
Emangnya Bapak nggak mau makan di luar?
Pak Haji, besok lagi aja ya.
Soalnya saya diajakin makan di luar sama si Entis.
Makan di luar.
Gimana sih? Dibilang stop dari tadi malah bengong.
Sampai jumpa.